Langit Borobudur dipenuhi cahaya saat malam pergantian tahun berlangsung.
Balon LED dilepaskan dari pelataran Taman Wisata Candi Borobudur bersamaan dengan harapan masyarakat di tahun ini.
Inilah suasana kemeriahan perayaan malam pergantian tahun di lapangan Lumbini Komplek Taman Wisata Candi Borobudur di Magelang, Jawa Tengah.
Ribuan warga menerbangkan balon berisi lampu LED di kawasan candi peninggalan dinasti Shailendra ini.
Perayaan pergantian tahun bertajuk Borobudur Night Music and Culture sengaja menghadirkan kemeriahan warna-warni balon LED yang tidak mengganggu jalur penerbangan dan juga aman untuk digunakan.
Kita sedang mencoba satu hal yang baru ya, khususnya terkait dengan penyelenggaraan Borobudur Night ini.
Kalau tahun-tahun sebelumnya kita menggunakan lampion, tapi karena alasan teknis ya, ada beberapa keberatan terkait dengan penggunaan lampion.
Kita sedang mencoba untuk mengganti lampion itu tanpa mengurangi makna.
Dari upaya kita melakukan satu simbolisasi terhadap harapan untuk tahun 2019 yang lebih baik.
Ini kita gunakan balon, ya, kita gunakan balon, harapannya di situ tidak ada api sehingga tidak ada yang membahayakan.